Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan bergabung dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Bakrie.
Yang dari tadi sudah mengikuti perbincangan dan juga diskusi kita pada malam hari ini.
Saya ingin sapa perwakilan dari teman-teman Universitas Bakri, ada Rangga dan juga Niputu Purmayanti.
Siapa dulu nih, mungkin ladies first ya.
Halo, apakah suaranya sudah terdengar?
Mungkin langsung saja ya ke pertanyaan atau pendapat saya mengenai ancang-ancang Mas Gibran ini maju ke Pilgub.
Yang pertama, seperti kita ketahui ya, para narasumber di sini.
Bahwa Mas Gibran itu sendiri merupakan anak presiden.
Dan sering kalanya ada banyak pendapat publik mengenai Mas Gibran ini, bagaimana sih pendapat narasumber mengenai
Pendapat publik yang mengatakan terdapat nepotisme terkait ancang-ancang Mas Gibran ini menuju ke Pilgub ke depannya.
Dan pertanyaan saya yang kedua.
Jadi di sini saya memiliki dua pertanyaan dan pendapat sebenarnya.
Untuk yang kedua ini seperti yang kita ketahui kan Mas Gibran terkenal di kalangan anak muda menjadi sosok anti kritik ya.
Karena banyak meme-meme dari Mas Gibran sendiri yang banyak pertebaran di Twitter yang menggait generasi muda juga untuk melihat Mas Gibran ataupun mendukung Mas Gibran seperti itu.
Apakah itu menjadi salah satu trik Mas Gibran dalam menggaet anak muda nantinya untuk depannya maju di
itu apakah tidak begitu
Pilgub itu apakah tidak gitu? Itu sih pertanyaan saya.
Terima kasih Niputu.
Saya mau ke Rangga. Rangga.
Anda terinspirasi dengan sosok Gibran atau malah justru melihat bahwa Gibran ini hanya salah satu tokoh yang memanfaatkan privilege orang tuanya?
Kalau menurut saya Mas Gibran itu sosok yang menginspirasi, terus juga dia punya cara kerjanya sendiri.
Nah, terus saya di sini juga mau berpendapat kalau Mas Gibran nanti ya misalnya di.
Pilgub nanti, lebih baik Mas Gibran itu maju untuk Pilgub Jateng. Karena kalau menurut saya kalau udah ke DKI itu tahapan selanjutnya adalah Pilpres gitu untuk ke RI 1.
Jadi lebih baik kita ke Jateng dulu karena Mas Gibran kan masih muda.
kecepetan ya menurut kamu ya
terus saya juga mau tanya

Iya, kecepatan. Masih 35 tahun.
Masih panjang.
mas gibran ditugaskan sama partai untuk

Mas Gibran ditugaskan sama partai untuk
Melakukan untuk apa ya, ditempatkan di jabatan yang mana pun.
Itu Mas Gibran akan punya sikap sendiri nggak?
Atau bakal ikut terus sama partai.
Terima kasih Rangga dan juga Niputu.
Saya langsung ke Mas Arief.
Mas Arief, tadi pendapatnya apakah ini bagian dari nepotisme ketika kemudian Gibran Rakabuming
Dari wali kota kemudian maju ke pilgub, dan yang kedua soal nanti gaya berpolitik ya.
Soal trik tadi menggait anak muda mungkin nanti saya tanya ke Mas Eko.
Silakan soal nepotisme tadi.
Kan belum ada keputusan apa pun soal nasib Gibran.
Apakah nanti akan menjadi calon gubernur di provinsi yang mana juga belum ada keputusan.
Apakah nanti harus tetap melanjutkan sebagai wali kota Solo juga belum ada keputusan.
Jadi perbincangan ini adalah wacana.
Ketika ada satu pertanyaan kepada Mas Gibran bahwa kalau mendapat penugasan siap.
Nah, penugasannya juga belum ada.
Itulah sebabnya saya kira seluruhnya harus bersabar.
Terutama karena Mas Wali Kota Solo ini adalah kader PDI Perjuangan, maka setelah kita melakukan kajian tidak hanya kepada Mas Gibran.
Tapi kepada semua kader partai yang menjadi eksekutif kita.
Baik gubernur, bupati, wali kota, untuk kemudian penugasan selanjutnya seperti apa, tentu pada saatnya akan kita putuskan.
Itulah sebabnya kita tentu hari hari ini lebih konsentrasi kita kepada pileg.
Dan persiapan pilpres.
Tapi kecuali soal capresnya karena itu urusan kewenangan dari ketua umum.
Nah, untuk pilkada saya katakan juga rangkaian kerja politik yang tidak terpisahkan dari pileg dan pilpres.
Maka nanti pilpres, hasil pilpres, pileg juga akan menentukan pada konstelasi berikutnya, terutama adalah strategi pemenangan pemilu kepala daerah tahun.
Oke, jadi hasil pilpres nanti akan menjadi acuan dari PDI.
Hasil pileg dan pilpres yang akan menjadi acuan dari PDI Perjuangan untuk.
Mengkonsolidasikan ya ataupun bersiap menghadapi pemilu kepala daerah.
Kepala daerah.
Serentak ya, November kan?
Nggak maju kan?
Nggak maju kan?
Jadwalnya kan masih November.
Oke, jadwalnya masih November meskipun banyak yang pengen maju ya.
Jadwalnya masih November.
Mas Eko, kalau tadi disampaikan oleh teman-teman mahasiswa bahwa ada gayanya sendiri, ada caranya sendiri Mas Gibran yang mungkin lekat dengan anak muda.
Apakah itu memang triknya?
Gaya berpolitiknya untuk menggait suara anak-anak muda?
Memang Mas Gibran ini kan kalau dilihat usianya maju pilkada tiga.
Jadi tambah 2 tahun.
Nah, sebetulnya kan masih masuk generasi.
Nah, artinya ke generasi yang berikutnya, generasi Gen Z jelas masih sangat bisa.
Beda dengan kami-kami ini.
Artinya itu memang karakter dia.
Itu adalah karakter dia.
Sehingga kadang-kadang kita nggak bisa ngikuti apa lompatan-lompatan yang misalnya dengan kayak apa tadi avatar dan sebagainya. Saya udah.
Itu anak saya tuh.
Nah, artinya ada karakter itu.
Nah, tapi juga ini semua kan dia juga tidak hanya dari aspek karakter itu.
Selama kemudian dia menjadi politisi, menjadi wali kota kan juga.
Berhubungan dengan beberapa tadi Mas Ari, Bu Mega, terus kemudian para pemimpin-pemimpin dari partai-partai yang lain yang sering ketemu dan sebagainya.
Itu kan membuat apa istilahnya insight insight yang ada di.
Yang itu bisa di make lah antara bagaimana karakter dia.
Kemudian dengan insight insight politik yang dapat dari beberapa.
Tapi memang gaya berpolitiknya mencoba untuk menggait suara anak muda ya.
Itu memang ceruk politiknya Mas Gibran ya?
Nggak hanya Mas Gibran.
Kalau kasih tahu ya, kemarin saya ini ada kelompok forum OSIS ya, di sebuah daerah jauh sekali, Purbalingga.
Mereka berkumpul, mereka bikin tema tentang perubahan iklim.
Saya harus datang, saya harus datang.
Karena ini platform buat saya.
Karena 80 juta, 40% pemilih besok itu kalangan milenial.
Dan perubahan iklim itu menjadi isu nomor dua yang digandrungi anak muda.
Mereka saya tanya Blackpink.
Loh, Bapak kok tahu itu?
Itu memang ceruknya.
Jadi singkat-singkat saja.
Anda sepakat bahwa kecepatan kalau misalnya Mas Gibran maju ke Pilgub DKI?
Tadi ada salah satu yang menyarankan Mas Gibran di Pilgub Jateng aja.
Politik ini kan bedanya dengan jenjang karir profesional itu kan ya banyak variabel.
Ada momentum ya kan.
Jadi sesuatu yang apa namanya tidak bisa kita ukur dengan suatu variable yang.
Jadi gimana nih menurut PKS?
Kalau saya kembali begini.
Silahkan Mas Gibran.
Manfaatkan di sisa masa waktunya untuk membuktikan dirinya saja.
Nanti setelah itu kita nilai.
Tapi kalau menurut PKS lebih baik Mas Gibran ke Jateng.
Kalau kita, ya saya juga perwakilan anak muda gitu ya.
Saya ingin mengatakan bahwa biarkan anak muda ketika dia mendapatkan kesempatan.
Dia buktikan diri semaksimal mungkin dan berproses.
Nikmati.
Kebanyakan dari kita ini tidak mau berproses mengikuti dengan alur gitu.
Sehingga kematangan dia ya sebagai personal dan juga sebagai politisi itu akan semakin baik.
Jadi untuk berproses lebih baik di Jawa Tengah dulu kalau menurut PKS begitu?
Harusnya bahkan kalau perlu ya dua periode lah di wali kota Solo biar beres dulu semuanya.
Bang Rey, karena tadi udah ya, kita waktunya.
Jeda terlebih dahulu karena setelah ini kita akan saksikan penampilan dari teman-teman komisi.co.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.